Akibat tali pengikat kurang kuat.
Sesosok jenazah yang hendak dievakuasi.
Terjatuh dari lantai 2 kamar kos korban.
Korban merupakan seorang satpam.
Yang diduga sudah satu minggu tewas di dalam kamar.
Jenazah Saiful Anam.
Satpam Sekolah Bunga Bangsa Keputih Surabaya.
Yang ditemukan tewas dan sudah membusuk ini.
Terjatuh saat akan diturunkan dari lantai dua kamar kosnya.
Jenazah terjatuh karena petugas kurang kuat.
Saat mengikat jenazah yang sudah mengeluarkan bau busuk menyengat.
Jasad korban diketahui pertama kali oleh sopir sekolah.
Sangar Prio Anggoro yang mencari keberadaan korban.
Atas suruhan pihak sekolah.
Korban diketahui sejak hari Selasa berpamitan libur karena mengeluh sakit.
Saat sampai di depan kamar korban yang berada di lantai 2.
Pintu sudah sedikit.
Terbuka dan terlihat korban sudah tewas.
Dan membusuk dengan posisi terlentang.
Awalnya saya dapat alamat dari Mas yang nggak ada ini.
Terus saya menuju sulung, saya kancing satu persatu.
Dari gang ke gang.
Terus ada ibu-ibu ngasih tahu saya.
Saya kamarnya di atas.
Kemudian saya ke atas, saya lihat sudah pintu terbuka sedikit.
Jempolnya sudah kelihatan membiru.
Polisi yang mendapat laporan masyarakat tentang penemuan ini.
langsung melakukan penelitian
mereka melakukan olah tempat kejadian perkara
Dan meminta keterangan sejumlah warga.
Diduga kuat korban meninggal akibat sakit.
Menurut keterangan tetangga-tetangga.
Bahwa mereka tidak punya musuh atau lawan.
Dia baik-baik aja, hanya jarang bergaul kan gitu.
Untuk mengetahui penyebab pasti kematian korban.
Jenazah selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.